Sebentar, di jumlah dari atas, Mas.
Jangan diketik, dijumlah dari atas.
Ngapain dihapus? Nah, dari atas.
Sudah ini. Pakai rumus.
Kesimpulannya ini suara partai total.
Ya, ini yang Anda saksikan adalah.
Data untuk hasil rekapitulasi.
Suara tingkat Provinsi Jawa Tengah.
Sambil menunggu hasil pengumuman.
Apakah nanti akan sesuai dengan tenggat waktu?
Tanggal 20 Maret 2024 ini?
Mas, tulisan semulanya digeser.
Suara partai semula 153.
Berarti di catatan yang semula.
Dicatat sebagai suaranya calon lima.
Yang benar itu ternyata suara partai.
Maka suara partai berubah menjadi.
Itu kanan kiri dibuat selisih berapa?
Paling bawah juga total.
Buka alat kerjanya, Mas, nanti disandingkan.
Tampilannya disandingkan, jangan diubah dulu.
Nah, disandingkan biar kita sama-sama tahu perubahannya di mana.
Ya, mana tadi yang alat kerja?
Filenya dibuka masing-masing, disandingkan filenya.
Atau yang sebelah kanan itu digeser ke kanan, Mas.
Filenya digeser ke kanan, yang sebelah kanan.
Diturunkan, Mas, itu diturunkan sedikit.
satu ratus lima puluh tiga sembilan ratus lima diubah menjadi dikoreksi menjadi satu ratus lima puluh lima delapan ratus delapan puluh tiga ya
Terus calon 5 menjadi.
Sudah sama dengan yang hasil koreksi ya. 76414.
suara partai saja yang di atas satu ratus lima puluh lima delapan ratus delapan puluh tiga
Perolehan sah tidak sah suara kan tidak berubah.
Hanya di Partai nomor 3.
Suara partai dan suara calon ya.
Dengan begitu maka koreksi untuk perolehan suara PDIP di daerah pemilihan Jawa Tengah 5.
Sudah dikoreksi menjadi untuk suara partai 155.883.
KPU Jawa Tengah, Bawaslu Jawa Tengah.
Tolong teman-teman operator dibuka alat kerja untuk Banten.
Sudah siap KPU Provinsi Banten?
Alat kerjanya disiapkan Mas Banten 2 untuk Partai PAN.
Kemarin pada waktu rekapitulasi dilaksanakan di panel B tanggal berapa ya?
Nah, waktu itu ada pengajuan keberatan dan kemudian ada permohonan untuk sidang cepat kepada Bawaslu untuk memeriksa apa.
Bandingkan perolehan suara partai dan.
Kita harus menetapkan hasil pemilu dan untuk Banten 2.
Maka kita cek lagi apakah sudah ada putusan Bawaslu tidak.
tapi apa nou bukannya tadi pereka memiliki tidak ent actress n wider
Rekapitulasi pemilihan anggota legislatif DPR RI Dapil Jawa Tengah 5 karena ada perubahan suara internal dari PDI.
Perjuangan perubahan itu, saudara.
Disampaikan oleh anggota Bawaslu RI Toto Haryono.
Yono, setelah ada hasil kajian dari
Bawaslu. Sementara yang saat ini tengah berlangsung adalah rekapitulasi.
Dapil 2 untuk Partai Amanat Nasional. Ini juga berkejaran dengan waktu Komisi.
Pemilihan umum sesuai dengan tenggat waktu yang diatur oleh undang-undang.
Artinya hari ini menjadi batas waktu untuk penghitungan suara hasil pemilu
Ini sudah jam 2.30 sore, artinya.
Masih ada dua provinsi lagi yang harus dirampungkan.
Tingkat nasional, yakni adalah Provinsi Papua dan juga Provinsi Papua Pegunungan.
Sementara ini juga masih berlangsung rekapitulasi.